Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyinggung soal pengumuman calon presiden yang akan diusung oleh partainya.
Ia menyatakan tidak akan tergiur mengumumkannya hanya karena banyak ditanya.
Menurutnya itu adalah haknya sebagai ketua umum terpilih.
Namun, ia tidak merinci dalam momentum apa pengumuman capres usungan partai berlogo banteng ini akan dilakukan.
Ibu sopo? Ya, baru pada yo, ya ntar dulu.
Emangnya aku situ tepuk tangan terus tergiur mengumumkan? Enggak.
Iya dong, kan mesti keren kan.
Kan saya ketua umum terpilih di Kongres Partai sebagai institusi.
Tertinggi partai.
Maka oleh Kongres Partai diberikanlah kepada ketua umum terpilih hak prerogatif untuk menentukan siapa yang akan dicalonkan.
Orang ngono kok saiki nungguin, enggak ada.